Jangan ganggu keluarga saya.
Itu tolong besok meetingnya dipercepat.
Aja jam 8 ya.
Setelah itu saya mau langsung ketemu anak saya.
Sekarang diminum dulu ya.
Mas Al kok belum balik sih?
Ini masih di ruang kantornya.
Jangan ganggu keluarga saya.
Jangan ganggu keluarga saya.
Kau pasti cemas banget ya, Mas.
CCTV rumah seperti ini.
Saya mimpi buruk, saya nggak tahu kamu di sini.
Aku ngerti kok, Mas.
kamu belum cerita sama aku masa dapat
Papa tahu dari mana?
Dikirim ke saya.
Atau pernah lihat?
Udah minta tolong sama Angga juga.
Untuk mencari tahu tentang keluarganya Felix.
Tapi yang waktu itu saya ceritain ke kamu.
Saya ingin bicara sama keluarganya.
Felix ada hubungannya dengan teror keluarga kita.
Tapi tumben kamu gak minta bantuan sama Pak Randy.
Nggak usah, ntar dulu.
Lagian Angga punya banyak orang dan informan.
Siapa tahu bisa lebih cepat.
Semoga dari titik terang kita juga minta sama Allah.
Supaya kita selalu dilindungi. Hah? Udah pagi? Ya ampun. Mas Randy. Mas Randy.
Balas belum ya? Kok belum bales sih?
Belagu banget sih nih orang.
Meetingnya mau dimajuin pagi ini ya?
Nanti saya follow up balik ke mbaknya.
Mending sekarang aku sikat gigi dulu.
Saya mau infoin, Pak.
Pak Irfan minta meetingnya dia majuin ke pagi jam 8.
Karena Pak Irfan kebetulan ada keperluan mendadak di luar kota.
Saya ke kantor sebelum jam 8 nanti.
Baik, kalau kayak gitu saya hubungin sekretarisnya Pak Irfan.
Terima kasih, Pak.
Proyek dengan Pak Irfan ini proyek yang besar.
Aku harus bisa berikan yang terbaik.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ini Pak Surya.
Waalaikumsalam Pak Surya, ada apa ya?
Saya mau minta tolong, Dok.
Begini dok, saya minta tolong dokter.
Untuk lebih memilah orang yang berkunjung.
Dalam mengunjungi anak saya Elsa Anindita.
Kalau ada pemuda yang bernama Ricky.
Saya minta ditolak ya, Dok.
Ini untuk membantu proses penyembuhannya Elsa.
Nanti juga akan saya kirimkan fotonya Ricky.
Supaya dokter dan staf di sana lebih mudah mengenalinya.
Baik, Pak Surya.
Oh iya, saya juga dalam perjalanan ke sana ya, Dok.
Saya mau menjenguk Elsa.
Ini saya udah dalam perjalanan kok.
Baik, Pak, silahkan saya tunggu, Pak.
Terima kasih ya, Dok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pokoknya inget ya.
Selama saya nggak ada di rumah.
Jangan terima tamu sembarangan.